Sudah membuka gerai makanan di Hong Kong menyatakan bahwa motivasinya terjun ke dunia usaha adalah untuk membuka lapangan pekerjaan.
Sementara Ria Ricis yang merupakan YouTuber dengan pengikut terbanyak kedua se-Asia Tenggara.
Dengan 11 juta subscriber ingin membuktikan bahwa perempuan pun tidak kalah jika mau berusaha.
Sementara itu hadir pula salah satu entrepreneur muda Indonesia.
Sebagai pembicara utama Bandung Yes 2019, yaitu Sandiaga Uno.
Yang memaparkan tentang menekuni passion sebagai salah satu kunci kesuksesan.
Dalam dunia usaha.
Selain itu, Sandiaga Uno juga menekankan mengenai pentingnya pengusaha.
Bagi perekonomian negara.
Saya lihat potensi ya, ini ada produk tahu jegur, ada ini juga produk-produk luar biasa ini.
Milenial dari Bandung terus menciptakan terobosan-terobosan, inovasi-inovasi.
Dan saya sangat mendukung, saya berharap ini menjadi potensi kita.
Mengembangkan ekonomi kita, membuka lapangan kerja.